Jangan pernah ke mana-mana. Kau temani Kakak Rara Santang berlatih.
Di mana orang yang sudah berani melawan anak buahku?
Kami tidak tahu, Ki.
Apa kau bisa jelaskan kepadaku?
Kenapa kau memilihku?
Untuk aku belajar jurus kelelawar hitam ini.
Ketimbang aku belajar jurus Patra Yitma tingkat kelima.
Aku mengerti sekarang.
Jadi jurus kelelawar hitam ini setara dengan jurus Patraikma tingkat kelima.
Kalau begitu sekarang juga aku akan menyerbu padepokan Argaliwung.
Dan setelah itu, aku akan merebut kitab Patra Hikmah.
Dan aku berjanji, aku akan membunuh Rara Santang di tanganku sendiri.
Sawung itu bisa mengobati segala macam penyakit.
Dan aku yakin penyakitmu akan sembuh.
Tidak, Kak. Itu perbuatan syirik.
Menyembah selain Allah, dosanya.
Kang, daripada harus menyekutukan Allah.
Baik, kalau kau maunya mati, aku akan bunuh kau.
Kenapa paman ingin mencelakai istri paman sendiri?
Mohon maaf sebelumnya, Paman.
Sebenarnya kedatanganku ke sini, aku tidak ingin mencampuri urusan paman.
Tapi paman ingin menyakiti yang lemah.
Dan itu istrinya sendiri, Paman.
Jika aku diperbolehkan tahu, sebenarnya ada apa, Paman?
Sudah lama aku sakit-sakitan.
Suamikulah yang selama ini menjagaku selama bertahun-tahun.
Dan sekarang dia memintaku untuk berobat ke Kisaung.
Tapi aku tidak mau karena harus menyembah Kisaung.
Itu sama aja menyekutukan Allah.
Itu yang perbuatan sangat musyrik.
Paman, sesungguhnya iman itu lebih berharga dari apa pun itu.
Benar apa yang dikatakan istri paman.
Kau tidak tahu bagaimana kalau istriku sedang kambuh.
Ayo, kita segera ke tempat Ki Sawung.
Apa kau bilang?
Mati.
Atau
Nyai, Nyai, Nyai, bangun Nyai, Nyai, Nyai, bangun Nyai, Nyai. Paman, insya Allah semuanya akan baik-baik saja.
Ada apa yang mulia memanggilku? Cari orang yang bernama Gagak Lumayung. Bawa ke sini.
Dan seret dia hidup-hidup. Biar aku yang akan mencabut nyawanya sendiri.

Mas. Kalau begitu, ayo kita berlatih lagi.
Aku akan mengajarkanmu jurus Patra Yitma tingkat berikutnya.
Berani sekali mereka.
Curaling, cepat beritahu guru.
Baik, baik, Ki Seto.
Saya teh akan memberi tahu.
Jangan-jangan ada kabar buruk dari Padepokan.
Kenapa kau datang ke tempat ini?
Padepokan kita.
Teh diserbu, Guru.
Kami tidak kuat, Guru.
Untuk melawan orang-orang Puri Bintang Utara, Guru.
Kamu tunggu di sini sebentar.
Ada apa, Ibu?
Kau pegang lembaran ini.
Jangan pernah ke mana-mana.
Kau temani Kakak Rara Santang berlatih.
Kang.
Bagaimana orang yang sudah berani?
Melawan anak buahku.
Kami tidak tahu, Ki. Dia sudah pergi. Bohong! Aku yakin.
Kau
Aku akan menang.
Kau

Aku.
aku yakin dia masih ada di sekitar sini
ledah seluruh kampung